Hari pertama usai cuti bersama, hingga pagi ini belum nampak kepadatan penumpang kereta rel listrik KRL di Stasiun Manggarai.
PT KCI telah melakukan antisipasi lonjakan penumpang dengan mengoperasikan ribuan jadwal perjalanan KRL Commuter Line.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung di Stasiun Manggarai, Jakarta.
Selamat pagi Sufi, biasanya Manggarai terkenal sebagai momok ya buat para pekerja karena pasti padat sekali setiap hari.
Dan tadi hari ini saya lihat di belakang Anda tidak terlalu ramai di hari pertama masuk kerja.
Silakan dengan laporan Anda dengan kondisi di sana.
Ya, selamat pagi Yuda.
Tidak seperti yang Anda infokan barusan bahwa biasanya memang Stasiun Manggarai menjadi salah satu stasiun transit yang cukup menjadi momok bagi para pekerja yang harus transit setiap harinya di sini.
Namun pada hari ini, pada hari pertama kerja usai cuti Lebaran, situasinya cukup lengang.
Memang kami tadi sempat menanyakan kepada para petugas dan juga para penumpang yang melakukan transit di Stasiun Manggarai.
Apakah hari ini menjadi hari biasa seperti hari-hari kerja lainnya?
Namun sebagian besar menyatakan bahwa sejauh ini hingga pagi hari ini belum ada kepadatan penumpang transit yang cukup berarti.
Padahal biasanya setiap hari sekitar 140 hingga 160 ribu orang melakukan transit di Stasiun Manggarai.
Di mana memang di Stasiun Manggarai sendiri terdapat perjalanan relasi kereta dari Stasiun Bogor menuju ke Stasiun Kota.
Kemudian juga ada dari stasiun Bekasi menuju ke Kampung Bandan atau Muara Angke.
Dan biasanya ratusan ribu pekerja atau pengguna dari KRL Komuter Line melakukan transit di Stasiun Manggarai.
Namun meski demikian memang PT KCI Kereta Komuter Indonesia sendiri sudah melakukan antisipasi jika terjadinya lonjakan pada hari pertama kerja usai cuti Lebaran.
Dengan mengoperasikan sekitar 1.111 perjalanan kereta komuter lain.
Dengan 44 kereta api feeder tambahan menuju ke arah stasiun Muara Angke ataupun juga Kampung Bandan.
Dan selain mengoperasikan 1.111 kereta atau jadwal perjalanan KRL, PT KCI juga mengoperasikan tangga manual pada peron 6, 7 dan juga peron 8 dan 9 untuk memecah kepadatan yang mungkin terjadi pada hari pertama usai cuti Lebaran di hari ini.
Yuda. Namun seperti yang tadi dapat saya infokan bahwa memang sejauh ini Stasiun Manggarai situasinya bisa dikatakan cukup lengang. Bahkan pada pagi hari yang biasanya terjadi kepadatan antara pukul 5.30 hingga pukul 6.30 pagi, menurut keterangan dari petugas sendiri tidak tampak kepadatan yang cukup berarti, masih normal saja. Bahkan beberapa penumpang

dan selain mengoperasikan tangga manual pada hari pertama usai cuti lebaran
dan selain mengoperasikan tangga manual pada hari pertama usai cuti lebaran
dan selain mengoperasikan tangga manual pada hari pertama usai cuti lebaran
dan selain mengoperasikan tangga manual pada hari pertama usai cuti lebaran
Dan juga sepanjang hari Lebaran dan masih diberlakukan hingga hari ini. Yuda. Baik, Sufiani Tanjung, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Stasiun Manggarai. Selamat bertugas kembali.